Yuk. Meluncur. Ada es jeruk, Pak, enak seger. Panas atau dingin? Saya yang bikinin ya kali ini.
Di tengah banyaknya warung dan kedai minuman kekinian, ternyata penjual minuman keliling.
Masih eksis di jalanan. Yang dijual sederhana, minuman sasetan. Tapi perjalanannya bikin keringetan.
Pertama-tama saya dan Buwati.
Menyiapkan berbagai jenis minuman sasetan yang akan dijual.
Oke, Bu, saya ikut jualan ya.
Ya. Nah, ini masuk di keranjang sepeda.
Jatuh nggak ya Bu kalau taruh di sini?
Kalau banyak yang masuk.
Ada kopi, minuman rasa buah, dan susu.
Nah, karena minuman
Catatan yang dibawa cukup banyak, jadi air panas yang dibawa juga berliter-liter.
Tiga botol termos, serta sejumlah botol air mineral besar.
Selain menjual minuman, Buwati juga menjual makanan ringan dengan harga hanya Rp1.000. Kalau air biasa Oh, ada kerupuk juga ya.
Waktu sudah menunjukkan hampir pukul 12 nih. Pastikan barang dagangan sudah diangkut semua.
Panas, jadi harus pakai topi.
Harus hati-hati ya, karena kita harus melewati gang kecil.
Jangan sampai barang jualan berjatuhan.
Lewat gang kecil.
Jarak dari rumah ke titik jualan pertama sekitar 3 km.
Tak selalu mengayuh pedal sepeda.
Saat arus lalu lintas cukup padat, Buati mendorongnya.
Di tengah perjalanan, kami menyempatkan belanja.
Kopi, jeruk, anggur, serta gula pasir.
Ya, emak-emak banget ya.
Kalau mau belanja biar nggak lupa harus dicatat dulu.
Saya juga sih kalau mau belanja harus catat dulu ya.
Biar nggak ada yang ketinggalan. Lupa.
Mbak, ini kopi satu.
Belanja kali ini menghabiskan 190.
Biasanya Swati akan berbelanja 2 sampai 3 hari sekali.
Siang hari ini cuacanya lumayan cukup terik.
Akhirnya udah sampai.
Hebat nih Bu Wati udah.
Bu, ini buat apa sih kayunya?
Nah, ini buat dagang.
Biar nggak Kan kalau. Kerupuk.
Yang itu kan nggak kuat.
Ada
Untuk menyangga sepeda ya.
Ini yang sering saya lihat ciri khas.
Ciri-ciri khas di sepedanya penjual minuman keliling.
Berjualan selama sekitar 30 hari membuat warga sudah mengenal Buati.
Wah, ada pelanggan nih.
Suwati langsung bergegas melayani pemesanan.
Mau beli apa, Bu?
Panas atau dingin?
Waduh, ini cuacanya panas loh, Bu.
Saya juga mau mencoba melayani pembeli ah.
Duh, karena belum terbiasa.
Panas, kena air.
Kena percikan airnya panas.
Nggak mau beli minum, Pak?
Panas loh, nggak beli minum.
Ada es jeruk, Pak, enak seger es teh.
Udah deh, udah minum.
Terima kasih, Pak.
Mau beli ya udah.
Jangan putus asa.
Tidak boleh malu ya kalau berjualan.
Yang penting bisa bawa rejeki untuk keluarga.
Cerita lainnya, Bu, yang pernah dialami di jalan?
Ya kalau di jalan ya biasa.
Jatuh, tabrak sepeda, pernah.
Sepeda motor itu Gojek itu pernah.
Dari belakang ada sepeda motor.
Langsung ditubruk dari belakang.
Langsung masuk got.
Saya sama sepeda masuk.
Terus tanggung jawab nggak itu pengendara motor?
Ya, tanggung jawabnya dibawa ke rumah sakit itu.
Kalau sepeda rusak ya saya yang memperbaiki. Duduk gini.
Kecelakaan dan segala risiko di jalanan.
Tak menyurutkan semangat ibu berusia 48 tahun ini.
Untuk terus menyambung hidup.
Karena dari sinilah rejekinya berasal.
Saya pun juga masih semangat menawari pembeli yang berjalan di trotoar.
Hari semakin malam, kami pun akan mengakhiri jualan.
Kita bisa pulang sekarang ya, Bu?
Oke, pulang. Udah capek.
Ya, besok, besok lagi. Nanti penasaran nih dapat berapa penghasilannya hari ini ya, Bu ya.
Nanti kita hitung bersama.
Jadi hari ini dapatnya 235.000, alhamdulillah.
Ini masih pendapatan kotor ya, Bu?

Kalau bersih rata-rata satu hari berapa, Bu?
Setelah dipotong pembelanjaan,
Suwati bisa mengantongi 30 sampai 50 ribu rupiah per hari.
Menutup hari setelah kerja keras seharian.
Suwati akan merasakan pijatan lembut dari sang anak.
Surabaya, Jawa Timur.